Empat negara di kawasan Asia Tenggara, Singapura, Brunei Darussalam, Malaysia, dan juga Thailand.
Mendaftarkan kebaya sebagai warisan budaya ke UNESCO.
Sejauh ini memang kita, Indonesia, belum menjadi bagian dari inisiasi tersebut ya.
Lalu apakah klaim perihal kebaya memang tak bisa diakui oleh satu pihak Indonesia saja?
Misalkan bergabung Ketua Perempuan Indonesia Berkebaya Rahmi Hidayati.
Selamat malam, Bu Rahmi.
Oke, saya masih belum bisa mendengar suara Bu Rahmi. Bu Rahmi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Oke, sudah bisa, sudah jelas.
Bu Rami, ini kan lagi ramai ya, empat negara yang mau mendaftarkan kebaya ke UNESCO sebagai warisan budaya.
Dan Indonesia belum masuk di antara empat negara ini.
Padahal banyak di luar sana yang meyakini bahwa kebaya itu merupakan bagian dari Indonesia.
Apakah perihal kebaya?
Budaya berkebaya ini memang tidak bisa diklaim oleh satu negara saja secara literatur mungkin?
Jadi Mbak, kita harus paham banget ya konsep UNESCO untuk pelestarian budaya tak benda itu.
Mereka tidak melihat asal usul budaya itu, tapi siapa aja yang ikut melestarikan budaya tersebut.
Nah, dalam hal kebaya memang asal usulnya menurut kajian ilmiah karena banyak sekali apa namanya para akademisi.
Di kampus-kampus yang membuat penelitian soal kebaya memang asalnya dari Indonesia, udah ratusan tahun yang lalu.
Terbukti 500-an tahun yang lalu kita sudah bisa melihat bahwa kebaya mulai ada di Indonesia.
Tapi di UNESCO yang mereka lihat bukan asal usul.
Siapa yang melestarikan?
Dan pelestarian itu di dalam hitungannya UNESCO cukup 25 tahun.
Jadi kalau satu negara misalnya nih Singapura atau Malaysia sudah bisa membuktikan 25 tahun yang lalu mereka sudah berkebaya.
Terus sampai sekarang itu mereka berhak untuk mendaftar ke UNESCO.
Jadi bukan soal asal usul kebayanya.
Ketika ini ramai-ramai kan ditanya oleh masyarakat, khususnya mungkin netizen di lini masa.
Kebaya itu sebenarnya harus diakui oleh siapa?
Kalau dalam kajiannya sendiri kan kalau misalkan mungkin di Singapura ada kebaya apa yang juga menjadi identitas nasional mereka per anak.
Di beberapa negara lain.
Mungkin di ASEAN. Ini bagaimana penjelasan?
Bu Rahmi. Memang.
Memang untuk asal usul kebaya.
Ini memang semua negara.
Di ASEAN itu memang.
Seperti culture sharing kah?
Culture sharing ya, Mbak.
Kalau kita lihat juga.
Ada juga kajian yang menyatakan bahwa.
Kebaya itu dari Arab.
Yang artinya pakaian.
Ada juga yang bilang dari Thailand.
Ada juga yang bilang dari negara lain.
Karena kan memang Indonesia ini.
Secara sejarah memang.
Berbagai negara karena mereka.
Jalur rempah Indonesia itu.
Keluar masuk berbagai negara.
Udah sejak ribuan tahun yang lalu ke Indonesia.
Nah, bahwa budaya itu
Akhirnya bercampur baur.
Kita bersama-sama bertumbuh kembang.
Itu tidak bisa dinafikan, Mbak.
Memang begitulah kenyataannya.
Kalau kebaya ini.
Dulu Indonesia itu kan memang.
Perempuannya kalau nggak berkemben.
Kalau nggak telanjang dada.
Dari kajian yang beberapa kali saya baca.
Ya Mbak. Itu akhirnya ketika.
Islam masuk itu menutup aurat.
Terutama menutupnya bagian ini.
Bagian bahu ke bawah gitu.
Nah, ketika muncul kebaya model.
Kutu baru seperti yang saya pakai ini.
Selendang itulah yang.
Yang akhirnya nih jadi pinggir.
Menutup bahu dan lengan.
Ada juga selendang itu dipertemukan di tengah.
Dipertemukan di tengah gini.
Akhirnya disebutnya kebaya Ibu Kartini.
Karena ibu kita Kartini yang sering pakai kebaya.
Nah, jadi berkembangnya seperti itu, Mbak.
Bahwa akhirnya dibawa ke negara-negara lain.
Dibawa ke Malaysia.
Itu kan kita satu rumpun sebenarnya.
Secara budaya dengan mereka.
Nah, orang-orang Indonesia yang pindah ke sana.
Mereka berkebaya ketika mereka pindah ke sana.
Dan di sana pun mereka pakai terus.
Anaknya pakai, cucunya pakai, cicitnya pakai.
Sampai akhirnya puluhan tahun.
Sehingga mereka berhak menyatakan bahwa.
Kebaya itu jadi.
Budaya berbusana di daerah di negara tersebut. Oke, kalau.
Kalau mungkin bisa dianggap.
Sebagai culture sharing ya, Bu Rahmi ya.
Ini hampir sejalan lah dengan tujuan.
UNESCO perihal kebaya ini.
Apakah Indonesia harus bergabung?
Dengan empat negara lainnya.
Mengencourage Indonesia juga bisa bergabung.
Dengan empat negara lainnya.
Dan jangan menganggap ini sebagai kompetisi antar negara.
Karena balik lagi.
Tujuan dari UNESCO adalah untuk mempromosikan.
Kolaborasi terhadap budaya berkebaya itu tadi.
Kalau menurut kami di Perempuan Berkebaya Indonesia.
Itu memang sebaiknya kita berkolaborasi aja.
Culture yang kita pakai bersama-sama.
Bahwa asal usulnya dari Indonesia.
Itulah yang kita juga harus perkenalkan ke dunia.
Kita gaungkan ke dunia.
Bahwa kebaya ini sejarahnya.
Dan itu ada catatan akademisnya ya.
Distribusinya juga ada.
Asal usulnya dari Indonesia.
Bahwa itu nanti berkembang dipakai di negara-negara lain.
Itu kita bergerak bersama-sama untuk itu.
Jadi ini berbeda dengan soal sejarah dan asal usul nih sebetulnya.
Untuk pendaftaran ke UNESCO ini.
Berbicara mengenai komitmen ya.
Komitmen Indonesia yang katanya mengakui kebaya.
Sebagai bagian dari budaya Indonesia.
Menurut Anda, ada juga perempuan berkebaya.
Sejauh ini bagaimana sebenarnya?
Komitmen dari masyarakat Indonesia.
Ini di luar dari pengenaan atau penggunaan kebaya ya.
Kemudian dari jurnal.
Dan juga mungkin dengan pendirian museum dan lain sebagainya.
Despite atau di luar dari.
Penggunaan kebaya itu sendiri.
Ya, itu sekarang kita.
Sedang sama-sama bergerak nih.
Sebetulnya dengan gerakan berkebaya.
Memang awalnya Perempuan Berkebaya Indonesia.
Tahun 2014 mulai bergerak.
Tapi terakhir ini kan banyak ya teman-teman.
Dari organisasi-organisasi perempuan lain.
Menyadari bahwa kita harus bergerak.
Untuk menunjukkan bahwa kebaya ini memang warisan budaya tak benda asal Indonesia.
Sekarang ini kan yang baru didaftarkan di Warisan Budaya Nasional itu baru kebaya encim sama kebaya labuh.
Kebaya labu itu dari Riau.
Kebaya kerancang atau biasa kita sebut kebaya encim itu terdaftar dari Jakarta, dari DKI Jakarta.
Kita punya yang namanya Kutu Baru, Kebaya Kartini, Kebaya Basiba dari Sumatera Barat.
Ada kebaya Bali, ada kebaya Sunda, dan lain-lain yang modelnya khas.
Masing-masing itu khas modelnya.
Tapi pakemnya sama.
Dan sejarahnya, cara pemakaiannya, dan lain-lain sama dengan kebaya-kebaya labuh atau kebaya kerancang ini.
Ini bergerak ini yang sekarang luar biasa.
Gitu teman-teman dari berbagai organisasi perempuan bersama-sama nih kita menggaungkan keberadaan kebaya.
Bahwa kebaya ini warisan budayanya aslinya dari Indonesia.
Awalnya dari Indonesia.
Sejarahnya tercatat dengan baik di Indonesia.
Gitu. Oke. Yang sekarang kita sedang ini kan.
Nah, pemahaman melalui literasi dan juga edukasi itu yang juga paling penting ya.
Jadi jangan hanya bangga mengenakan kebaya.
Jadi tak kenal maka tak sayang.
Jadi harus tahu asal usulnya.
Saya juga mungkin begitu dijelaskan Bu Rahmi ada kebaya ini, kebaya itu, mungkin baru kebuka ini mata saya.
Oh, ternyata memang banyak sekali ya.
Bu Rami, kita senang sekali melihat sebenarnya.
Cukup mendapatkan porsi semakin ke sini masyarakat menggunakan kebaya.
Tidak hanya di acara-acara formal atau acara resmi.
Bahkan pergi ke kantor, mungkin ke mall, jalan-jalan, nongkrong.
Banyak juga kita lihat seperti itu.
Nah, kaitannya dengan generasi zaman sekarang.
Cara yang paling mudah dan paling baik untuk melestarikan kebaya seperti apa?
Sekarang ini Perempuan Berkebaya Indonesia sedang menjalankan program Kebaya.
Goes to Campus.
Ke kampus-kampus kita ajak mahasiswa-mahasiswa itu untuk mengenal kebaya.
Dan kemudian kita ajak mereka untuk coba deh pakai kebaya gitu.
Jadi kita udah launching kegiatan ini waktu itu di FISIP UI.
Kita bikin acara Kebaya Goes to Campus yang pertama kali.
Nah, di sanalah kita libatkan mahasiswa-mahasiswa karena di kampus itu ada, kalau di kampus UI ya, ada BEM yang bidang budaya.
Semua mahasiswanya berkebaya.
Yang cowok-cowok pada pakai baju daerah.
Terus kita bikin diskusi di sana pengenalan kebaya.
Kita nyanyi bareng-bareng.
Kita ada yang nari, dan lain-lain.
Kita bikin acara tapi kita berkebaya ketika itu.
Nah, misalnya tadi pagi nih saya juga diundang di UI untuk jadi dosen tamu memperkenalkan soal sosialisasi kebaya ke generasi muda seperti apa.
Program-programnya seperti apa.
Nah, itu mahasiswa yang hadir di kuliah tadi, saya minta berkebaya dan mereka berkebaya semua.
Dan mereka mau gitu.
Dan kita nyanyi rame-rame.
Itu artinya sebenarnya mereka mau, tapi harus ada yang menggerakkan.
Nah, makanya ke kampus ini nih luar biasa.
Kan kalau mahasiswa setelah ini mereka di kampus nanti mereka bekerja.
nanti mereka di kantornya
Mereka di kantornya ajak dong teman-teman di kantor berkebaya juga.
Jadi kita ininya apa menggaungkan kegerakan berkebaya ini jadi lebih asik, lebih enak, dan kayaknya lebih mudah kalau kita merangkul generasi muda di kampus-kampus.
Harus ada penggeraknya ya kan supaya lebih masif lagi gerakan berkebaya, bangga menggunakan kebaya.
Mungkin nanti setelah goes to campus ya kan ada goes to office atau mungkin goes to school.
Karena kan pengetahuan itu dari dini ya.
Kita senang sekali kalau lihat anak-anak kecil itu juga mungkin ada satu hari dalam satu minggu sekolah mereka mengenakan kebaya atau baju daerah ya.
Terima kasih Bu Rami Hidayati, Ketua Perempuan Indonesia Berkebaya sudah berbagi waktunya di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, Bu Rahmi.
Fani juga kadang-kadang kebayaan ya kalau bisa.
Mungkin di CNN nanti kita akan coba ya.
Selamat malam, Bu Rahmi.
Selamat malam, Mbak.